Kawasan Canggu di Pulau Dewata, Bali belakangan menjadi perbincangan usai muncul keluhan mengenai kebisingan dari kegiatan hiburan di kawasan tersebut.
Namun Pulau Dewata terlanjur identik dengan surganya hiburan.
Menjauhkan Canggu dari riuh hiburan apakah mustahil untuk dilakukan?
Kami bahas bersama Inyoman Dharma Putra, pengamat pariwisata Bali.
Selamat malam, Pak Nyoman.
Selamat malam Tiffany, apa kabar?
Kabar baik, mudah-mudahan Pak Nyoman juga dalam keadaan baik.
Pak Nyoman, membasmi polusi suara di Canggu ini berangkat dari bagaimana belakangan.
Satu minggu, 2 minggu belakangan lah ya, muncul banyak keluhan sampai muncul petisi.
Tapi kalau kita berbicara mengenai Bali, Bali tempat hiburan itu kan dua hal yang tidak bisa dipisahkan.
Bahkan ini menjadi magnet alasan mengapa turis datang ke Bali.
Tapi mengapa setelah sekian lama tempat hiburan di Bali ini ada, berdiri?
Akhirnya sekarang unek-unek keluhan yang berujung pada konflik sosial itu akhirnya muncul, Pak Nyoman.
Ya, sebetulnya pertama yang harus diluruskan dulu, tidak ada konflik sosial yang muncul ya.
Yang ada adalah ekspresi wajar terhadap kebisingan yang berlebihan.
Sehingga kita melihat warga dan ekspat dan juga turis pada umumnya.
Menyampaikan petisi untuk mengakhiri kegaduhan yang ekstrim.
Jadi kata ekstrim itu yang perlu ditekankan.
Saya kira apa yang terjadi di Canggu ini.
Tanda-tanda baik juga kalau kita lihat dalam pengertian masalahnya cepat sekali ditangani oleh pemerintah.
Dalam ini Bapak Menteri sudah langsung datang memediasi sehingga hal yang tidak baik ini.
Yang ekstrim ini bisa cepat diselesaikan sehingga mempertahankan Bali sebagai surga yang aman.
Kira-kira bisa dilakukan.
Oke, kegaduhan ekstrim tadi seperti yang Pak Nyoman sebutkan.
Sebenarnya itu lebih disumbang dengan kehadiran turis-turis yang datang.
Datang ke sana dengan mungkin perilaku mereka.
Atau disumbang dengan banyaknya berdirinya tempat hiburan yang semakin menjamur?
Kalau dulu kan mungkin Pak Nyoman pastinya lebih tahu.
Canggu kan dikenal sepi, ya kan, tenang, nyaman sekali.
Tapi sekarang mungkin sedikit banyak suasana itu sudah berubah, Pak Nyoman.
Ya, memang kawasan wisata di Bali Selatan, khususnya di Kabupaten Badung,
Dari Kuta sampai Canggu itu berubah drastis dalam 10 tahun belakangan ini.
Perubahan itu terlihat sekali dari misalnya kalau kita lihat tonggaknya misalnya bom Bali ya.
Mungkin lebih dari 10 tahun yang lalu.
Awalnya kan 80-an 90-an itu yang rame itu di Kuta.
Jadi pusat diskotik, kita ingat waktu itu ada namanya Peanuts.
Itu merupakan pusat keramaian malam.
Setelah itu bergeser ke utara karena ada wisatawan yang memerlukan itu.
tetap di kuta
Tapi tidak mau hidup dekat itu, lalu mereka bergeser ke utara.
Pengusaha juga begitu, dari Kuta ke Legian, dari Legian ke Seminya.
Dari Seminyak lalu akhirnya ke Canggu.
Saya kira kebisingan ini disebabkan oleh keduanya.
Satu, munculnya banyak fasilitas pariwisata, termasuk klub-klub itu.
Dan kedua, nama Harum Canggu yang dianggap sebagai alternatif yang lebih sepi daripada Kuta.
Situasi yang.
Wajar terjadi ketika semua orang mencari alternatif.
Maka alternatif itu juga menjadi hal yang ramai, yang lalu tidak disukai.
Saya kira itu yang menjadi sumber extreme noise itu.
Oke, sebenarnya dengan kemunculan tempat tempat hiburan ini kan di satu sisi baik lah ya.
Positif untuk perekonomian dari Pulau Dewata, dari Bali sendiri.
Karena juga membantu warga-warga lokal mendapatkan pekerjaan.
Mendapatkan mata pencaharian gitu.
Tapi di satu sisi dengan keran bisnis hiburan yang dibuka cukup deras yang ada di Bali ini.
Dampaknya memang salah satunya adalah dengan apa mungkin yang terjadi di Canggu sekarang gitu.
Bagaimana melihat ini, Pak Nyoman?
Ya, saya tertarik dengan istilah Tiffany, keran bisnis hiburan dibuka lebar.
Sebetulnya tidak dibuka lebar.
Tidak ada yang membuka, tetapi menjamur begitu saja.
Tidak ada juga yang menutup.
Sehingga situasinya seperti itu.
Regulasi hampir belum hadir sampai akhirnya ada negosiasi oleh Bapak Menteri lewat kesepakatan.
Yang kemudian kita harapkan itu menjadi regulasi untuk menata Canggu agar apa yang tidak disukai sekarang itu.
Berhenti atau tidak terjadi.
Tiffany, betul sekali bahwa kehadiran pariwisata di Canggu itu memberikan dua hal ya.
Yang pertama, memberikan bisnis baru, income ekonomi baru bagi warga lokal.
Mereka bisa bekerja di industri pariwisata.
Canggu dulu itu dan sekitarnya terkenal merupakan sumber tukang-tukang bangunan.
Jadi banyak tukang bangunan yang berasal dari sana.
Setelah pariwisata berkembang, mereka itu bekerja selain sebagai petani.
Kemudian berubah menjadi pemilik villa, pengelola apa namanya?
bar kecil-kecil, restoran, dan juga bekerja di sektor pariwisata.
Karena mereka merasa manfaat pariwisata itu tinggi untuk pembangunan lokal.
Makanya mereka mengingatkan pemerintah dan pengusaha untuk segera mengatur.
Agar tidak kebablasan, padahal juga sudah kebablasan extreme noise itu.
Inilah baiknya bahwa mereka tidak, masyarakat Canggu itu walaupun mereka mengalami situasi.
Yang di luar yang bisa dikompromikan, mereka tidak melakukan hal-hal yang tidak baik.
Artinya mereka ingin mencari solusi yang baik.
Oke, termasuk apakah sebenarnya mungkin salah satu solusinya juga untuk menjaga kelestarian.
Dari Pulau Dewata, dari Bali sendiri adalah mungkin mengkhususkan hanya beberapa daerah.
Hanya beberapa spot saja yang memang dijadikan sebagai mungkin tempat wisata, tempat hiburan.
Karena sebenarnya kan kalau di Bali sendiri saya lihat ya, maksudnya masing-masing tempat itu.
Katakanlah kalau orang mau liburan membawa keluarga, Nusa Dua salah satu tempat yang tepat gitu.
Bisa main water sport ya kan, atau mungkin kalau orang pasangan mau honeymoon.
Silakan pergi ke Ubud gitu karena mungkin juga lebih tenang dan lain sebagainya.
Itu kan memang ada kotak-kotaknya sendiri gitu. Apakah harus seperti itu sehingga di beberapa
Daerah lainnya yang belum terjamah tempat hiburan atau menjadi ladangnya hiburan gitu.
Tetap menjaga signature style-nya, Pak Nyoman?
Ya, itu ideal sekali dan kita lihat itu juga terjadi di Bali.
Misalnya di Ubud kita lihat sebagai cultural tourism destination untuk Bali.
Jadi apa namanya, karakter culture-nya kuat sekali di situ.
Kalau ingin melihat kesenian, seni pertunjukan, ikut cooking class, itu bagian dari kebudayaan.
Yang baru juga itu bisa di Ubud. Kemudian di Nusa Dua yang resort sudah dijelaskan Tiffany tadi.
Kita lihat Sanur juga memiliki kekerasan, jadi tidak untuk wisatawan muda yang senang bernight club.
Akan tetapi tidak selamanya karakteristik itu bisa dikontrol karena peran berbagai stakeholder atau pihak juga.
Canggu kita lihat awalnya kan peaceful place, tempat orang yang bising.
Di Kuta, Legian, dan Seminyak untuk mencari tempat yang sepi.
Belakangan semua orang datang ke sana sehingga alternatif Canggu sebagai tempat sepi itu sudah campur aduk.
Dengan munculnya klub-klub malam yang memainkan musik sampai menimbulkan kebisingan.
Jadi singkat kata, ideal sekali untuk bisa membuat kotak-kotak yang jelas.
Tetapi berbagai faktor itu ikut juga menentukan branding sebuah destinasi.
Pak Nyoman sebagai warga lokal yang memang berasal dari Bali dan bermukim di Bali.
Melihat sebenarnya dengan adanya tempat-tempat hiburan yang ada di Bali saat ini.
Khususnya mungkin di wilayah Canggu karena pembahasan kita malam hari ini di Canggu.
Apakah artinya masih bisa ditolerir?
Tentu saja respon masyarakat itu menunjukkan bahwa apa yang terjadi di Canggu itu sudah tidak bisa ditolerir.
Reaksi masyarakat lokal, reaksi ekspat yang tinggal di situ.
Dan reaksi turis yang tinggal di situ jelas menunjukkan itu tidak bisa ditolerir.
Turis yang datang ke sana misalnya booking tinggal 2 minggu, setelah 2 hari.
Dan mereka tidak senang, mereka cabut sehingga minta refund.
Dan itu kan hanya tinggal 2 hari dari 12 malam rencananya hotel bisa rugi.
Kemudian ekspor yang katakanlah kategori apa yang disebut Pak Menteri Sandiaga Uno sebagai
Digital nomad dan Canggu dulu dianggap kapital dari digital nomad.
Itu juga sudah tidak bisa menerima.
Mereka kerja keras siang hari, malam hari mau istirahat, tetapi situasinya sibuk.
Masyarakat juga yang memiliki villa dan usaha selain juga tidak tahan dengan kebisingan juga mengalami kerugian.
Respon itu sudah menunjukkan apa yang terjadi tidak bisa ditolerir.
Akan tetapi the other side yang positif adalah.
Masyarakat kita lihat misalnya pecalang, pemerintah.
Tidak mengutuk secara membabi buta apa yang terjadi.
Tetapi berpikir positif untuk cari apa yang biasa kita sebut dengan win-win solution.
Kita berharap itu bisa tercapai karena berasal dari dalam, from within the community.
Oke, apakah win-win solution karena ini sudah ada kesepakatan?
Ada poin-poin kesepakatan pada minggu lalu terkait dengan jam operasional.
Tempat hiburan sampai dengan pukul 1 dini hari, kemudian juga desibel volume suara.
Juga masuk dalam ketentuan itu, apakah ini bisa menjadi win-win solution?
Semuanya harus tetap dikontrol. Yang pertama, pastikan bahwa pelan-pelan kesepakatan itu.
Bisa ditingkatkan statusnya menjadi regulasi sehingga semua orang merasa harus tahu dan tunduk pada ketentuan yang ada.
Kalau sekarang ini kan konon regulasi itu belum ada.
Bahkan pemerintah desa pun belum memiliki ketentuan dan apakah memang bisa mengatur ketentuan untuk industri global pariwisata ini.
Oleh karena itu saran pertama saya, apa namanya itu, mediasi dan kesepakatan ini diangkat menjadi regulasi.
Dan jangan dianggap hukum itu bisa taken for granted, dia bisa berjalan menenangkan situasi.
Harus betul ada enforcementnya, penegakannya.
Yang kedua yang ingin saya sampaikan satu lagi.
Bagaimana eksekutif-eksekutif pengusaha-pengusaha industri di Canggu agar meniru pendahulunya di Kuta dan di Tuban serta di Sanur.
Jadi mereka berkumpul bersama, memecahkan masalah bersama untuk keuntungan bersama.
Betul, betul, setuju sekali.
Intinya sebenarnya tuan rumah tidak mempermasalahkan tamu-tamu yang datang ke rumahnya.
Membuka pintu selebar-lebarnya untuk tamu yang datang ke rumahnya.
Tapi ketika tamu itu datang itu juga harus hormat dan menjaga keseimbangan, tidak kelewat batas begitu ya Pak Nyoman ya.
Jadi sehingga kondisi ini sama-sama bisa berjalan dengan baiklah ke depannya.
Baik, terima kasih Pak Nyoman Dharma Putra sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Pak Nyoman, mudah-mudahan Canggu tetap aman, nyaman, dan tetap menyenangkan ya untuk kita semua saat ada di sana. Selamat malam.
Selamat malam, terima kasih.